Indonesia kedatangan pemain sepak bola klub Italia Keisuke Honda, dan untuk mengetahui perkembangan terbaru terkait soccer clinic Keisuke Honda,
Kita terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Miladia Rahma.
Hai Mila, selamat pagi. Bagaimana keseruan anak-anak yang sedang dilatih pesepak bola Keisuke Honda di lapangan Pertamina Simpruk pagi ini, Mila?
Selamat pagi Hanum, betul sekali bahwa hari ini agendanya memang pemain nasional Jepang Keisuke Honda yang juga bermain di Serie A Italia.
Akan membimbing langsung anak-anak baik dari Indonesia maupun dari luar untuk melakukan soccer clinic di lapangan Simpruk Pertamina Jakarta Selatan.
Kalau kita lihat suasananya pagi ini memang acaranya belum dimulai karena diperkirakan memang baru akan dimulai sekitar setengah jam lagi sampai pukul
Tapi kalau kita lihat antriannya dari tadi pagi saya mengamati sekitar pukul 6.
Hanum, ini sudah lumayan panjang.
Anda seperti bisa lihat di belakang saya ini.
Ini sudah terjadi sejak pukul 6 pagi tadi.
Kalau kita bicara tentang kira-kira berapa banyak anak-anak yang mungkin akan mengikuti soccer clinic yang langsung dipandu oleh Keisuke Honda ini.
Kira-kira ada sekitar 150-an anak berkisaran umurnya 6 sampai 12 tahun.
Proses pendaftarannya pun bisa dibilang prosesnya cukup panjang karena pendaftaran dibuka pada tanggal 11.
Dan proses seleksinya memakan waktu 20 hari, baru mereka kemudian bisa mengikuti agenda hari ini.
Dan ini mereka masih mengantri untuk kemudian registrasi terakhir dan akan langsung menuju lapangan untuk mengikuti soccer clinic yang akan berlangsung beberapa saat lagi.
Baik Mila, sepertinya seru sekali ya.
Apalagi nih untuk anak-anak pecinta klub Milan terutama ini kedatangan Keisuke Honda merupakan hal yang menyenangkan.
Tapi Mila, selain untuk pelatihan pagi ini, Keisuke Honda selama di Jakarta akan memiliki agenda apa saja, Mila?
Ya, jadi memang setelah kami tadi juga sempat berbincang dan mengumpulkan informasi dengan staf dari panitia.
Kita tadi menyimpulkan bahwa setelah kemudian memberikan materi untuk Soccer Clinic pada pagi hari, mereka Keisuke Honda juga akan berkunjung ke gedung Transmedia untuk langsung menyapa juga penggemarnya.
Dan tidak hanya itu, Hanum, di lapangan Simpruk Jakarta Selatan ini sendiri sudah ada beberapa penggemar dari AC Milan ya.
Ini yang biasa disebut Milanisti yang sudah standby di
yang dianggap sebagai pemain kelas kelas kelas kelas di mana mereka juga menanggung keputusan mereka untuk menanggung keputusan mereka

Keisuke Honda ini.
Mungkin banyak, terutama mereka pecinta AC Milan sudah banyak mengetahui seperti apa sosoknya dan bagaimana kiprahnya dalam dunia sepak bola.
Keisuke Honda ini lahir 13 Juni 1986, masih sangat muda.
Tapi dia juga sudah merupakan termasuk pemain inti di tim nasional Jepang.
Sudah mengumpulkan sekitar 60 caps internasional sejak tahun 2008.
Dia juga bermain dengan timnas Jepang.
Kemudian dia juga bermain di AC Milan Liga Serie A sejak tahun 2014.
Dan memang prestasinya cukup menarik.
Ditambah lagi memang keterampilan atau bisa dibilang kemampuannya memang sudah bisa diandalkan.
Karena dia termasuk yang spesialis untuk bola mati, kemudian untuk tendangan bebas.
Dan dia juga posisinya memang gelandang penyerang. Jadi
Tapi selama di AC Milan dia
Posisinya adalah sebagai pemain sayap kanan begitu.
Jadi kita akan masih menunggu beberapa saat lagi.
Dan kita akan lihat seperti apa keseruan Keisuke Honda untuk membimbing langsung anak-anak.
Baik anak-anak Indonesia.
Dan tadi memang Hanum yang juga menarik.
Pada saat antrian saya melihat dan mengamati banyak sekali anak-anak yang tampaknya berkewarganegaraan Jepang.
Yang juga sudah standby dari pagi dan ditemani orang tuanya.
Ini juga tampaknya menjadi sebuah kebanggaan.
Karena pemain tim nasional mereka datang langsung dari Jepang untuk memberikan materi dan juga keterampilan.
Bagaimana meningkatkan teknik mereka untuk bisa bermain bola dengan baik.
Oke, baik Mila, seru sekali.
Berarti nanti Keisuke Honda juga akan datang sini.
Namun Mila, yang terakhir singkat saja.
Bagaimana jika ada Milanisi atau anak-anak lain yang ingin datang ke sana dan berjumpa langsung?
Apakah harus mendaftar dulu atau kesempatan sudah ditutup sama sekali, Mila?
Ya, betul sekali.
Yang mengikuti soccer clinic ini memang bisa dikatakan tidak terbatas.
Artinya mereka yang sudah mendaftar secara online dan juga mereka harus mendaftar registrasi terakhir.
Hanya yang bisa kemudian mengikuti soccer clinic.
Bahkan Milanisti sendiri saya lihat memang hanya menunggu di luar pagar.
Ini bisa dipastikan tampaknya tidak mudah untuk bisa menjumpai idola mereka, Keisuke Honda.
Karena juga pengamanan di sini saya lihat memang cukup ketat.
Artinya penjagaan juga sudah dilakukan.
Metal detektor juga.
Sudah mulai bahkan sudah disisir lah istilahnya ya.
Para pengunjung yang datang baik orang tua dan juga anak-anak juga sudah mulai disisir untuk masuk.
Jadi betul-betul tampaknya tidak sembarangan untuk bisa masuk dan mengikuti soccer clinic.
Karena prosesnya juga sudah panjang begitu.
Terima kasih Miladia Rahma melaporkan langsung dari lapangan Pertamina Simpruk, Jakarta.